Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI menyatakan telah menerima aduan dari keluarga dan tim penasehat hukum AG, kekasih dari tersangka Mario Dandy.
KPAI mengaku akan menelaah keterangan terkait proses hukum dan situasi yang dialami AG dalam kasus penganiayaan yang dilakukan Mario Dandi terhadap David.
Kami di KPAI dalam posisi menerima pengaduan dan akan melakukan telaah lebih lanjut terkait kasus posisi tersebut.
Dan sesuai tusi kami di pengawasan sistem perlindungan anak, kami akan menjalankan itu dan mendorong semua pihak, pemerintah terutama seperti P2TP2A, Dinas Sosial untuk berperan dalam pemenuhan hak anak.
Kuasa hukum AG Mangatta Toding Allo mengungkapkan, saksi AG saat ini masih dalam kondisi terpuruk.
Mangatta juga menyatakan kedatangannya ke KPAI untuk meminta bantuan untuk mengawasi saksi AG dalam proses penyidikan.
Kami berharap KPAI bisa membantu kami untuk bisa mengatur, bisa membantu dan mengawasi saksi anak ini dalam proses penyidikan.
Proses peradilan ke depan.
Jadi kondisinya kalau kami memantau memang sedang sangat terpuruk ya.
Pasti dengan pemberitaan-pemberitaan, dan kami minta tolong juga bantuan dari teman-teman media untuk bisa membantu juga mengangkat berita-berita yang bisa objektif ya.
Seperti diketahui, AG merupakan kekasih dari Mario Dandy, anak pejabat Ditjen Pajak yang menganiaya David, anak pengurus GP Ansor.
Selain dari pihak AG,
KPAI juga telah menerima aduan dari pihak keluarga korban yang diwakili oleh LBH GP Ansor.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.